Berikutnya, banjir yang melanda Kalimantan Selatan ini terus meluas.
Sedikitnya 4 kabupaten mengalami banjir yang cukup parah dengan ketinggian bahkan mencapai 2 meter.
Sementara dua jembatan penghubung jalan provinsi di Kalimantan Selatan jebol diterjang air.
Empat kabupaten dan yang dilanda banjir adalah Tanah Laut, Hulu Sungai, kemudian Hulu Sungai Tengah, Banjar, dan Kota Banjarbaru.
Di Desa Pandahan, Kecamatan Bati-Bati, Kabupaten Tanah Laut, ratusan rumah terendam banjir dan warga dievakuasi anggota Polres Tanah Laut.
Satuan Lantas Polres Tanah Laut menerjunkan 25 personel ke lapangan untuk membantu warga, terutama yang terjebak di dalam rumah.
Kendaraan patroli, perahu karet, dan sampan milik warga pun juga dikerahkan.
Kemudian di Kabupaten Hulu Sungai Tengah, polisi juga menyelamatkan warga lanjut usia yang terjebak banjir di dalam kamarnya.
Akibat banjir, jembatan penghubung Jalan Ahmad Yani di kilometer 50.
Matraman, Kabupaten Banjar ini terputus.
Putusnya jembatan yang merupakan penghubung Banjarmasin dan daerah hulu sungai ini membuat lalu lintas lumpuh total.
Untuk kepentingan transportasi warga, pemerintah akan membangun jembatan darurat.
Kita sudah kerahkan pasukan kita, dibantu oleh Direktorat Polair dengan kapal-kapalnya untuk membantu masyarakat evakuasi.
Juga memberikan bantuan-bantuan yang sifatnya primer.
Yang pertama adalah nasi bungkus, karena nggak mungkin dia masak.
Kita akan buka dapur umum dan langsung distribusi hasil masakan tersebut dan sembakonya yang lain tetap berjalan.
Dan juga kita mendirikan posko kesehatan.